Dari berbagai stakeholder. Ini karena inisiasi dari para orang yang senang trading, senang investasi, itu ada grup, ada komunitas.
Tapi kami melihat ini belum terstruktur, belum ada sebuah mekanisme di mana kehadiran dari berbagai stakeholder dari Indonesia ini untuk mengakomodir berbagai kepentingan yang ada di aset kripto.
Kalau bulan Mei 2021 itu data kita itu para pelaku kripto itu yang bertransaksi dan juga melakukan aset perdagangan kripto itu berjumlah 6,3 juta.
Artinya apa? Memang ini salah satu hasil dari sosialisasi yang juga mungkin disampaikan oleh para stakeholders.
Sampaikan juga oleh apa namanya oleh Bappebti dan juga oleh Kemendag yang memang membuahkan hasil yang cukup antusias.